Dan untuk mengetahui situasi terkini pasca gempa di Turkiye, langsung saja saya sapa Al-Faruq, Head of Asar Humanity Region Turkiye, relawan Indonesia yang berada di kota Adana, Turki.
Selamat siang waktu Turki, Mas Farouk.
Selamat siang, Mas Reza.
Ya, Mas Farouk, mungkin Anda bisa gambarkan terlebih dahulu apa yang sedang terjadi di belakang Anda dan mungkin Anda juga bisa berikan keterangan kepada kami kondisi di lokasi Anda berada sekarang, Mas Farouk.
Ya, sekarang saya berada di kota Adana, tepatnya di belakang saya terjadi proses evakuasi dari salah satu apartemen yang memiliki 14 lantai.
Ini lokasi di Jalan Baris Manco, terdapat kurang lebih 24 bangunan yang runtuh akibat gempa di kota Adana ini.
Kami dan tim langsung bergerak kemarin.
Ini hari kedua kami di sini dan ketika kami sampai Adana sore kemarin, kita langsung tiba di Jalan Baris Manco ini dan mengamati segala macam aktivitas di sini.
Dan dari tadi informasi yang saya dapatkan, proses evakuasi tadi malam pukul 2 dini hari, sekitar 2 dini hari, terdapat sudah dikeluarkan satu orang berumur 50 tahun yang dengan selamat.
Namun ketika pagi ini saya kembali di lokasi yang sama, kami melihat tiga warga yang sudah meninggal dunia dan langsung dievakuasi oleh ambulan.
Seperti itu, Mas Reza.
Baik, Mas Farouk, tadi Anda mengatakan banyak apartemen di sana yang sedang dilakukan proses evakuasi.
Lalu mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami, apakah evakuasi di sana berlangsung 24 jam dan apa saja yang menjadi hambatan dalam proses evakuasi?
Ya, proses evakuasi 24 jam, para profesional dan juga tim SAR saling bershift, berganti.
Karena memang ketika sampai sini juga masih dilakukan proses evakuasi.
Dan apa namanya, termasuk di beberapa kota masing-masing dari 10 provinsi yang terjadi gempa yang kita tahu ada di Gaziantep, Kahramanmaras,
Pusat dari titik gempa juga Malatya masing-masing memiliki kesulitan tersendiri.
Namun yang lebih utama adalah musim dingin yang sangat keras di sini.
Di Adana ini mungkin bisa dilihat oleh Mas Reza dan juga pemirsa, tidak terlalu bersalju.
Namun di kota seperti Amasya dan Kahramanmaras sangat-sangat kesulitan dalam menghadapi musim dingin kali ini.
Seperti itu, Mas Reza.
Menjadi salah satu faktor yang cukup menghambat begitu ya.
Tapi kalau saya bisa tanya, selain Anda di kota Adana, Anda menemukan relawan dari negara mana saja yang ada di sana?
Ketika kita sampai memang bandara Istanbul waktu itu juga salju dan memang kita delay 2 jam perjalanan menuju ke sini.
Dan ketika sampai di bandara ada seperti relawan dari Jepang dan juga kami melihat.
Tim SAR dari Rusia tiba di Adana.
Karena memang Adana merupakan kota yang dijadikan andalan untuk jalur udara seperti itu.
Dibanding beberapa tempat lainnya seperti Hatta yang landasannya masih rusak.
Mas Farouk, kalau bisa saya tanya, fokus Anda sekarang ke mana?
Apakah memang untuk seluruh korban gempa atau hanya fokus kepada warga negara Indonesia saja yang terdampak di sana?

kami sebagai asal indonesia kita tidak terlalu banyak
Lebih fokus pada korban gempa.
Alhamdulillahnya dari pihak Kedutaan Besar Indonesia sudah mengevakuasi 123 warga Indonesia.
Dari Kahramanmaras yang mayoritas adalah mahasiswa menuju Wisma di Ankara.
Dubes Pak Iqbal alhamdulillah langsung turun tangan untuk menangani masalah WNI.
Dan menurut informasi juga sangat disayangkan.
Di Kahramanmaraş ada WNI perempuan yang meninggal dunia karena gempa.
Dan istri yang merupakan disertai suami dan anak yang merupakan warga negara Turki.
Mas Farouk, mungkin Anda juga bisa jelaskan kepada kami bagaimana Anda melakukan koordinasi dengan otoritas tempat.
Kami melakukan koordinasi dengan NGO lokal, lembaga kemanusiaan lokal.
Dengan membersamai mereka, kita pergi ke tim SAR yang di sini disebut dengan AFAD.
Koordinasi dengan mereka agar bisa lebih dalam menuju titik-titik yang terdampak.
Seperti itu mungkin.
Oke, Anda berkoordinasi dengan bantuan dengan orang lokal di sana.
Tapi mungkin Anda juga bisa jelaskan kepada kami daerah mana saja yang terdampak.
Tapi masih belum banyak bantuan yang tersentuh di sana.
Ya, menurut informasi yang kami dapat juga.
Seperti yang kita tahu bahwa pusat dari guncangan ada di Kahramanmaras.
Jadi untuk masuk ke bantuan-bantuan berfokus di sana, Kahramanmaras.
Namun pagi ini setelah dari beberapa informasi yang kami gali.
Memang Adiyaman dan Malatya yang merupakan di sana juga banyak sekali korban dan juga kerusakan.
Namun sayangnya bantuan baik itu dari pemerintah ataupun lembaga kemanusiaan lokal.
Belum terlalu mencapai para pengungsi di sana.
Jadi mereka mengeluhkan bantuan yang belum datang.
Seperti itu Mas Riza.
Namun untuk Kahramanmaraş dan Hatay, alhamdulillahnya sudah bantuan-bantuan sudah datang.
Baik itu dari pemerintah ataupun dari lembaga kemanusiaan lokal.
Oke, Mas Faruk, terakhir ini apa saja yang paling dibutuhkan?
Para korban gempa di sana, terutama di lokasi Anda berada, yaitu di Adana.
Ya, terutama adalah makanan siap saji.
Makanan siap saji ada yang utama.
Dan juga air merupakan kebutuhan yang sangat dibutuhkan.
Dan juga untuk menghadapi cuaca yang dingin, terutama adalah selimut.
Dan juga bantuan-bantuan seperti
Tenda yang memang dikhususkan untuk musim dingin.
Dan juga pakaian-pakaian yang seperti saya kenakan sekarang.
Jaket tebal dan juga sepatu, kaos kaki, sarung tangan.
Seperti itu, Mas Yuda.
Oke, tadi Anda juga mengatakan bahwa nanti dari Asar Humanity juga akan berangkat lagi.
Dari Indonesia ke sana untuk membantu proses evakuasi di sana.
Kami bantu doa dari sini semoga diberikan kelancaran dan juga proses evakuasi bisa cepat begitu ya.
Al Farouk, Head of Asar Humanity Region Turki.
Selamat siang waktu Turki.
Selamat siang, Mas Reza.